Lembaga Survei Indonesia atau LSI memaparkan sejumlah hasil penelitian terkait kondisi ekonomi nasional pada Minggu siang.
Survei tersebut melibatkan 1.220 responden yang sudah berusia 17 tahun atau lebih.
LSI menggunakan metode penarikan acak bertingkat dengan toleransi atau batas kesalahan kurang lebih 2,9%.
Direktur Eksekutif LSI, Jayadi Hanan menjelaskan survei yang dilakukan pada 13 hingga 21 Agustus 2000.
Atau sebelum harga BBM naik tersebut menghasilkan beberapa pandangan dari para responden mengenai kondisi ekonomi di Indonesia.
Jayadi mengatakan kondisi ekonomi secara umum berdasarkan survei.
Hanya sebanyak 26,2% responden menilai kondisi ekonomi saat ini baik atau sangat baik.
Sedangkan yang menilai buruk atau sangat buruk ada di angka 26,9% dari total responden.
Survei tersebut pun memaparkan sejumlah permasalahan ekonomi masih menjadi masalah mendesak yang harus diatasi oleh pemerintah.
Seperti pengendalian harga kebutuhan pokok, penyediaan lapangan pekerjaan, dan masalah kemiskinan.
Kalau kita lihat trennya,
Dari yang
Yang garis biru yang menyatakan baik itu.
Jadi persepsi positifnya cenderung stagnan sebetulnya.
Tapi kalau kita lihat dari persepsi negatif terhadap ekonomi nasional itu ada penurunan.
Jadi sebetulnya meskipun yang menyatakan ekonomi kita positif itu tidak berubah dibanding 3 bulan atau 6 bulan lalu,
Tetapi yang merasa tren ekonomi negatif itu cukup banyak berkurang selama 6 bulan terakhir.
Menanggapi hasil survei tersebut, pakar ekonomi Indef Aviliani menjelaskan.
Saat ini ada dua masalah ekonomi yang menjadi tren, yaitu soal kenaikan BBM dan juga kenaikan harga pangan.
Aviliani mengatakan kenaikan harga BBM dipicu oleh anggaran subsidi yang membengkak.
Serta dampak dari adanya perang Rusia Ukraina.
Kita lihat wajar saja hasil survei menunjukkan bahwa pada dasarnya dua hal itu yang mereka itu.
Tidak sepakat untuk naik gitu ya.
Nah, persoalan apa di belakang ini yang memang masyarakat itu tentunya tidak mau tahu.
Nah, oleh karena itu di sini memang pemerintah perlu menyampaikan apa namanya hal-hal yang berkaitan kenapa harga BBM harus naik gitu ya.
Lalu bagaimana pemerintah mengatasi pangan gitu.
Lebih lanjut, Aviliani menyebut kemungkinan inflasi akan naik akibat kenaikan harga BBM.
Ia mengimbau pemerintah agar menjaga pasokan pangan agar tidak menimbulkan kenaikan harga yang tidak wajar.
Pemerintah juga perlu terus mengupayakan pengembangan energi baru terbarukan.
Atau melakukan efisiensi saat harga BBM sedang turun.
Tim Liputan CNN Indonesia.